Para pekerja masih melakukan sejumlah pekerjaan finishing di venue utama kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat di kawasan Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu.
Secara keseluruhan pekerjaan telah rampung 99%.
Di venue utama telah selesai dibangun tribun penonton dengan kapasitas 2.600 kursi.
Baik tribun bertenda maupun tribun terbuka.
Sedangkan persiapan para pendukung acara pembukaan juga terus dilakukan.
Seratusan pelajar di Balige sedang berlatih mengikuti koreografi.
Mereka akan membawakan tari tradisional Batak sebagai tari sambutan bagi para penonton dan peserta perlombaan F1 Powerboat.
Hari ini sedang berlangsung proses berlatih para pelajar yang ada di Bali B ini.
Nanti mereka akan menjadi ujung tombak pada pembukaan F1 Powerboat yang diadakan di Danau Toba ini.
Kemudian di belakang sana, di tribun tertutup maupun tribun terbuka juga sedang dilakukan proses finishing.
Nantinya akan menampung 2.600 penonton yang akan menyaksikan ajang F1 Powerboat di Danau Toba ini.
Sementara itu, Polda Sumatera Utara akan melakukan rekayasa arus lalu lintas di Kabupaten Toba selama penyelenggaraan F1 Powerboat Danau Toba 2023.
Hal itu dilakukan guna mengurangi kemacetan karena banyak wisatawan yang akan datang.
Rekayasa lalu lintas dengan menutup seluruh akses jalan masuk yang menuju Jalan Sisingamangaraja, Jalan DI Panjaitan, Jalan Mulia Raja, Bukit Barisan, dan Jalan Siliwangi, serta Simpang Bulbul dan Bukit Pahoda.
Pengecualian berlaku bagi masyarakat yang telah memiliki stiker.

Para pengemudi yang datang dari arah Parapat akan menuju Tapanuli Utara hingga Sibolga dialihkan ke Jalan Lingkar Balige.
Begitu juga sebaliknya, pengemudi yang datang dari arah Tapanuli Utara dengan tujuan Kota Parapat hingga Medan dialihkan ke Jalan Lingkar Balige.
Sedangkan penonton F1 Powerboat yang datang dari arah Porsea dengan menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4 akan dialihkan memasuki kantong parkir Lumban Pea.
Kemudian disiapkan kendaraan shuttle bus untuk mengantar penonton F1 Powerboat ke tiga titik drop off di Jalan Sisingamangaraja,
Di Simpang Bintang Pardede Pasir dan di Simpang Jalan Sutomo.
Penonton F1 Powerboat yang datang dari arah Tarutung dengan menggunakan kendaraan roda 2 atau kendaraan roda 4 akan dialihkan ke jalan bypass Longa.
Kemudian diarahkan memasuki kantong parkir Simanjalo 1, Simanjalo 2, Lumban Gorat 1, dan Lumban Gorat 2.
Kita sudah siap untuk memberikan pengamanan kepada tidak hanya penyelenggaraan F1 Powerboat.
Tapi juga semua kegiatan masyarakat yang berlangsung di Kota Balige ini selama
Pelaksanaan F1 Powerboat tersebut.
Mungkin ada masyarakat yang akan melaksanakan aktivitas sehari-hari, pergi ke gereja, dan melakukan pencarian mata pencariannya.
Itu semua kita fasilitasi untuk kegiatan.
Sedangkan 16 kontainer berisi speedboat dan logistik peserta kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat.
Masih berada di halaman pelabuhan depan venue utama.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.